Pelaporan surat pemberitahuan atau SPT bagi wajib pajak orang pribadi memasuki batas akhir laporan hari ini.
Dan hingga kini Ditjen Pajak belum berencana memperpanjang batas waktu pelaporan SPT.
Dan untuk mengetahui suasana dari salah satu kantor pajak di Jakarta, sudah ada rekan kami.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi. Langsung saja kita sapa, selamat pagi Arman.
Arman, bagaimana antusiasme warga yang baik, warga Indonesia yang baik untuk membayar pajak hari ini?
Karena mungkin saja ini masih banyak yang liburan jadinya tidak sempat untuk melaporkan SPT-nya.
Ya, selamat pagi Iqbal dan Lady.
Kalaupun misalnya Iqbal ataupun juga Lady belum sempat membayarkan atau melaporkan surat pemberitahuan pajak SPT tahunan untuk pajak penghasilannya.
Masih ada waktu sampai dengan nanti sore, begitu sekitar pukul 3 sore.
Setiap kantor pelayanan pajak yang tersebar di seluruh Indonesia akan melayani para wajib pajak.
Untuk melaporkan SPT pajak penghasilannya pada periode tahun yang lalu 2017 seperti itu.
Saat ini saya berada di kantor pelayanan pajak atau KPP.
Menteng 2 yang ada di Jalan Ridwan Rais di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Di sini nantinya sekitar pukul 8 atau pukul 9 akan, ya saya perkirakan akan cukup banyak ya para wajib pajak yang datang.
Untuk melaporkan ataupun juga menyampaikan surat pemberitahuan pajak tahunan SPT PPH begitu.
Karena juga di sini nantinya sekitar pukul 9 Kepala Dirjen Pajak bersama dengan Menteri Keuangan akan datang.
Ataupun juga memantau seperti apakah proses penyampaian SPT ini.
Karena memang menurut jadwal.
Hari ini 31 Maret 2018 merupakan batas akhir bagi para wajib pajak untuk melaporkan SPT-nya seperti itu.
Kalau nantinya para wajib pajak melaporkan SPT-nya di luar atau melebihi target yang diberikan oleh Ditjen Pajak seperti itu.
Nantinya akan diberlakukan denda Rp100.000 per wajib pajak.
Jadi perlu diingat sekali lagi ada denda ataupun juga sanksi senilai Rp100.000.
Bagi para wajib pajak yang tidak melaporkan.
Spt-nya pada tanggal 31 Maret hari ini seperti itu.
Menurut Ditjen Pajak sepertinya ataupun juga sebenarnya penyampaian SPT ini diharapkan sudah lebih mudah dan lebih fleksibel seperti itu.
Sehingga para wajib pajak tidak perlu antri, tidak perlu datang untuk melaporkan SPT-nya.
Namun bisa dilaporkan SPT-nya di mana pun itu dengan menggunakan sistem online.
Nah, kalau misalnya sudah memperoleh EFIN, nantinya juga akan ada password di sana.
Nah, tinggal diisi formulirnya seperti itu.
Tetapi apabila para wajib pajak.
Mengalami kesulitan untuk mengupload ataupun juga menyampaikan SPT-nya melalui sistem online.
Maka masih tetap diperkenankan ataupun juga bisa datang ke semua KPP atau kantor pelayanan pajak yang tersebar di seluruh Indonesia.
Kalaupun misalnya Anda tinggal di daerah mana, Anda pun juga diberikan kesempatan ataupun juga fleksibel.
Karena KPP pajak atau kantor pelayanan pajak ini bisa menerima semua wajib pajak yang tidak harus berdomisili sesuai dengan KTP-nya seperti itu.
Kalau misalnya Iqbal atau Lady tinggalnya di Rawamangun.
Bisa melaporkan ke KPP di Setiabudi ataupun juga di wilayah Jakarta Barat dan sebagainya seperti itu.
Nah, disampaikan juga oleh Ditjen Pajak, penyampaian SPT tahun 2018 untuk periode tahun yang lalu ini mengalami peningkatan sekitar 12 hingga 13% seperti itu.
Jadi kurang lebih sejauh ini yang saya peroleh informasinya.
Sudah lebih dari 10 juta wajib pajak yang melaporkan pajak penghasilan PPh periode tahun 2017.
Sehingga ya terlihat pertumbuhan atau peningkatannya cukup signifikan.
Dengan 13%. Itu pun belum dikalkulasi ataupun juga belum diakumulasikan dengan para wajib pajak yang melaporkan untuk hari ini 31 Maret 2018 seperti itu.
Jadi sekali lagi saya informasikan kalau misalnya teman-teman Iqbal, Lady masih belum mendapatkan kesempatan.
Mungkin selesai siaran bisa ke KPP terdekat di kantor, mungkin di KPP Mampang, KPP Tebet, ataupun juga KPP Setiabudi, seperti itu.
Baik, jadi memang sangat dipermudah begitu ya.
Terima kasih Arman Helmi untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Jakarta.
Tepatnya di kantor pelayanan pajak begitu ya yang ada di Jakarta.